Pasukan penggerek bendera pusaka, itulah sebutan pertama dari Paskibraka.
Atau pasukan pengibar bendera pusaka yang mengibarkan sang merah putih saat upacara kemerdekaan. Konsep Paskibraka pertama kali digagas oleh seorang angkatan
Laut, Hussein Mutahar, dengan beranggotakan pemuda-pemudi yang berasal dari berbagai provinsi saat perayaan kemerdekaan Indonesia yang pertama tahun 1946. Namun karena situasi yang tidak memungkinkan,
Saat pemerintahan Indonesia berada di Yogyakarta waktu itu.
Maka perwakilan dari beberapa daerah yang menetap di sanalah yang mengibarkan Sang Merah Putih.
Pemuda-pemudi yang bertugas mengibarkan bendera berkomposisi 5 orang.
Sesuai lambang dari lima sila Pancasila.
Paskibraka lahir di Indonesia dari pemikiran tokoh dan pemuda Indonesia.
Yang berlandaskan pengalaman saat masa penjajahan Belanda dan Jepang.
Jadi mereka itu kemudian.
Terbiasa dengan kebiasaan-kebiasaan di dalam masyarakat Barat ketika itu.
Bahwa penghormatan terhadap bangsa dan negara itu salah satu simbolisasinya adalah kepada bendera.
Dan kemudian berlanjut di masa pendudukan Jepang.
Juga banyak dari para pemuda kita di masa pendudukan Jepang itu mengalami pendidikan militer.
Nah, salah satu cara untuk menanamkan disiplin di kalangan militer Jepang.
Karena ketika itu yang berkuasa di Indonesia adalah pemerintahan pendudukan militer.
Itu adalah dengan melakukan upacara-upacara.
Dan itulah menjelaskan kenapa dalam upacara proklamasi 17 Agustus 1945.
Setelah pembacaan teks proklamasi, diadakan sebuah upacara bendera.
Pada tahun 1967, Presiden Soeharto memanggil Mutahar untuk kembali menangani pengibaran bendera pusaka.
Komposisi pasukan pun diubah menjadi tiga kelompok yang terdiri dari 17 pengiring.
Pembawa bendera dan 45.
Sebagai pengawal. Jumlah tersebut diambil dari tanggal kemerdekaan, yaitu 17 Agustus 1945.
Mulai 1968, pasukan pengerek bendera beranggotakan pemuda-pemudi berprestasi utusan provinsi.
Dan di tahun 1973, Pasukan Penggerek Bendera Pusaka pun berubah nama menjadi Pasukan Pengibar Bendera Pusaka.
Atau Paskibraka.
Indonesiaku. Tak.
Jadi pada waktu itu ya saya ikut seleksi, kemudian ada beberapa kriteria yang saya pikir saya bisa ikutlah.
Pertama ranking 1 sampai ranking 3 gitu kan.
Terus memang saya waktu itu seleksi dari sekolah ke kecamatan, kecamatan ke kabupaten.
Atau Kota Madia karena saya utusan dari DKI ya.
Mantan anggota Paskibraka tergabung dalam satu organisasi yang disebut Purna Paskibraka Indonesia atau PPI.
Sesuai dengan lambang PPI yaitu daun dan bunga teratai, Paskibraka harus senantiasa belajar, bekerja, berbakti, aktif, disiplin, dan gembira.